Kepala BMKG Dwikorita Karnawati menyampaikan fenomena La Nina yang berdampak pada peningkatan curah hujan tinggi di Indonesia.
Diprediksi terjadi dalam rentang bulan November 2021 hingga Februari 2022.
Intensitas peningkatan curah hujan berbeda-beda setiap daerahnya, bisa berpotensi meningkat 70% bahkan lebih dari 100%.
Dalam rentang bulan tersebut, intensitas berbeda-beda setiap bulannya di setiap daerah.
Intensitas hujan tinggi pada bulan Desember diprediksi ada di Jawa, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur.
Kemudian secara sporadis atau tidak merata di Sumatera.
Di bulan Januari nampaknya meningkat sebagian besar wilayah Indonesia.
Jadi yang kuning-kuning yang minus tadi sudah berkurang, tetapi semakin meluas dampak La Nina ini.
Tetap di seluruh Jawa, Bali, Nusa Tenggara Barat, dan sebagian Nusa Tenggara Timur.
Lanina dapat berpengaruh pada sektor pertanian, perhubungan, infrastruktur, lingkungan hidup, dan kebencanaan.
Kesulitan komunikasi ketika adanya listrik atau sinyal seluler yang terputus dapat diantisipasi dengan memanfaatkan radio komunikasi HT.
Sebagai penyambung informasi antara BMKG daerah dan BPBD daerah.
Kemudian dari BPBD ke masyarakat dapat diteruskan.
Dengan cara tradisional, salah satunya kentongan.
Terkait dampak lanina, BMKG mengimbau masyarakat untuk waspada, tidak panik.
Dan justru bisa memanfaatkan dampak lanina ini untuk memaksimalkan embun-embun penampungan air hujan sebagai cadangan saat kekeringan.
Sandra Insanasari, Jakarta.